Baik, Anda kembali bersama kami dalam CNN Indonesia Business.
Mendapat reaksi beragam di masyarakat.
Bahkan disinyalir aturan ini bertabrakan dengan semangat mengurangi kemacetan dan juga polusi udara.
Karena kendaraan bermotor di beberapa wilayah di Indonesia.
Namun di satu sisi, OJK atau otoritas harus mendorong pertumbuhan industri kendaraan dan juga pembiayaan.
Bagi Anda calon pembeli kendaraan bermotor, tentu tidak asing dengan istilah DP ringan, DP ceper, ataupun uang muka ringan.
Nah, dalam Peraturan Otoritas Jasa Keuangan Nomor 35 Tahun 2008.
Kita sebagai pelaku bisnis otomotif ya cukup senang dengan adanya kebijakan dengan bisa DP murah.
kalau saya mengatakan
Kan tidak DP 0, tapi DP murah.
DP murah ataupun DP, ya kalau kebijakannya kan DP 0.
Akhirnya market agak sedikit tertekan ya karena apa namanya perlakuan DP.
Karena memang masyarakat Indonesia ini, terutama di customer kami.
Biusmal menjelaskan, di awal tahun ini, market agak tertahan karena proses pemilu.
Menurut data Asosiasi Perusahaan Pembiayaan Indonesia,
Nah, kenapa agak sulit untuk tumbuh?
Ada beberapa faktor di 2018.
Pertama, penjualan mobil sendiri pun sudah cukup panjang dan cukup lama di kisaran 1,1 juta.
Flat, tidak tumbuh.
Kedua, penjualan itu mobil baru.
Penjualan motor juga turun.
Dari angka 7,8, 7,9 juta, bahkan mungkin lebih dari 8 juta seingat saya 2011.
Turun terus sampai level yang terendah di 2017 kemarin di kisaran 5,8 juta.
Nah, 2018 itu sudah naik.
Pemerintah dan OJK belum senang dengan pertumbuhan penyaluran kredit di 2018.
Nah, pembiayaan IKNB khususnya yang hampir mirip bisnis model dengan perbankan adalah multifinance.
Kita melihat multifinance ini sebenarnya dari kapasitas ya, kapasitas sumber dananya itu sebenarnya lebih baik daripada penyalurannya.
Seingat saya 2018 itu pertumbuhannya lebih besar masuk dana ketimbang menyalurkannya.
Tiga hal ya yang terkait.
Pertama itu soal kaitan dengan dorongan.
Yang kedua itu soal gerakan untuk bisa menyehatkan perusahaan pembiayaan.
Yang ketiga itu soal transportasi ya.
Nah, menurut saya ini tiga hal ini harus kita lihat.
Apakah satu dan lain hal itu melakukan trade off ya, meng-offset.
Kita tahu bahwa insentif untuk pembiayaan kendaraan selalu men-trigger pertumbuhan yang lebih tinggi.
POJK itu saya kira belum cukup bisa memberikan penjelasan kepada publik ya.
Soal yang ketiga ini terutama.
Agung Happy, Iman Firmansyah, Jakarta.
Otoritas Jasa Keuangan merilis aturan baru terkait pembelian kendaraan bermotor.
Pembelian mobil atau motor, aturan ini mendapatkan reaksi yang beragam.
Membuat aturan ini nampaknya sulit untuk diterapkan seluruh leasing begitu.
Apakah aturan ini dapat dinikmati secara merata oleh konsumen dan apakah dampak yang akan terasa saat penerapan kebijakan baru OJK ini?
Bebas uang muka kendaraan bermotor, untung atau buntung?
Kami bahas lengkapnya dalam segmen The Analyst.
Dan telah bergabung bersama kami di Studio 2, Wiwi Kurniawan, Ketua Pengawas Asosiasi Perusahaan Pembiayaan Indonesia atau APPI.
Selamat pagi Pak Wibi, terima kasih sudah bergabung pagi ini.
Kita berbicara soal perkembangan industri otomotif di Indonesia terlebih dahulu.
Ya, sebetulnya peraturan DP ini dulu tidak diatur.
Nah, kemudian OJK melihat bahwa secara total industri, ya, terutama otomotif, kenaikannya tidak signifikan.
Bahkan stagnan untuk yang roda 4.
Nah, untuk yang roda 2 bahkan turun dari 7 juta menjadi di bawah 6 juta, 7 juta sekian.
Nah, ini yang dilihat bahwa salah satu faktor yang bisa untuk bisa mendorong pertumbuhan ekonomi dari sudut otomotif itu adalah dengan aturan DP ini.
Karena di tengah-tengah angka penjualan yang menurun itu.
Pak Wiwi, kita juga sudah tersambung melalui sambungan telepon.
Ada Bapak Sekar Putih Jarot, juru bicara dari Otoritas Jasa Keuangan.
Nanti kita akan terhubung dengan Pak Sekar, tapi kita bahas terlebih dahulu tentang tadi perkembangan industri otomotif sendiri.
Di Indonesia bagaimana?
Jadi ini aturannya memang udah sinkron dengan BI.
Nah, kalau dalam pelaksanaannya ini kan ada batasannya.
Jadi ada berapa leasing yang diperbolehkan?
Artinya kira-kira di 80-an leasing.
Nah, tetapi ini kan sesuatu yang aturan menjadikan buat kita ada pilihan.
Kalau ada konsumen-konsumen yang memang mampu, maka akan diberikan.
Tetapi tidak merupakan satu keharusan.
Baik, kita langsung saja.
Kalau begitu tanya dengan OJK.
Sudah ada Mbak Sekar yang saat ini sudah tersambung melalui sambungan telepon.
Selamat pagi, Ibu Sekar.
Selamat pagi, Aldi.
Ya, Ibu Sekar.
Untuk terkait aturan OJK ini sendiri.
Sebetulnya OJK sendiri melihat untuk perkembangan sektor otomotif atau industri otomotif saat ini di dalam negeri seperti apa?
Sebenarnya mungkin kita kembali lagi.
Aturan yang baru dikeluarkan oleh OJK itu adalah POJK 35/05 dan tahun 2018 ini sebenarnya merupakan perubahan.
Latar belakang dan tujuan penyusunan POJK ini memang kami ingin mendorong peningkatan peran perusahaan pembiayaan untuk menggerakkan sektor real dalam mendorong pertumbuhan ekonomi nasional.
Dan sehingga POJK ini mengatur mengenai kegiatan usaha perusahaan pembiayaan secara menyeluruh.
Mengenai penyempurnaan mengenai besaran uang muka pembiayaan kendaraan bermotor.
Jadi mungkin itu hanya salah satu pasal di dalamnya.
Jadi memang harus dilihat aturan ini secara holistik, mengingat memang banyak hal lain yang diatur yang tadi kami katakan untuk meningkatkan kontribusi industri multifinance terhadap pertumbuhan ekonomi nasional.
Namun tetap memperhatikan aspek aspek prudensial sehingga tingkat resikonya dalam pertumbuhannya itu akan terkendali.
Memang memiliki proses manajemen risikonya masing-masing, sehingga sifatnya itu bukan wajib ya, Mas. Jadi kembali lagi itu akan dikembalikan kepada perusahaan pembiayaannya masing-masing dan itu kan ada persyaratannya. Hanya memang perusahaan pembiayaan dengan tingkat kesehatan yang dikatakan.

Lalu kemudian dari segi kemampuan perusahaan leasing sendiri untuk pembiayaan.
Kalau dilihat ini sejalan dengan keinginan OJK.
Artinya perusahaan-perusahaan yang memang sudah prudent.
Jadi sudah bisa mengelola.
Manajemen resikonya dengan baik.
Kalau Anda melihat sendiri dari 80-an perusahaan tersebut,
Kira-kira risiko atau NPF mereka itu rata-rata ada di kisaran berapa, Pak?
Kalau 86 ini boleh dibilang perusahaan-perusahaan yang sudah biasa baik dalam mengelola manajemen risiko.
Rata ratanya mungkin kira kira di 0,7 begitu, itu menurut saya luar biasa baik.
Dari sisi konsumen sendiri, kira-kira Anda
Melihat menyambut baikkah atau ada rules rules tertentu yang harus nanti diperhatikan para konsumen?
Kalau konsumen saya pikir ini adalah berita baik.
Kalau buat konsumen konsumen yang memang mampu.
0%. Karena konsumen ini kan ada dua.
Satu, konsumen yang punya daya DP dan daya cicil.
Tetapi ada juga konsumen yang hanya punya daya cicil.
Nah, ini konsumen-konsumen seperti
Ini yang mungkin adalah konsumen-konsumen yang pas buat peraturan ini.
Dalam tanda kutip debt collector misalnya.
Kalau soal debt collector sendiri, kami sudah ada banyak aturan dengan OJK.
Jadi OJK sudah sangat membatasi aturan dengan aturan-aturan yang ada.
Saya pikir itu baik.
Kalau dilihat masalah ini adalah di lapangan itu secara aturan.
Buat kami, kami sudah punya SOP SOP sendiri untuk tidak melakukan pelanggaran pelanggaran yang sudah ditetapkan.
Baik, bisa dilaporkan OJK juga.
Ibu Sekar, apakah masih tersambung dengan kami?
Ya, Mbak Sekar.
Tapi kemudian tidak mencapai target.
Ya, tentunya kita sekali lagi kita harus melihatnya itu secara holistik ya, Mas.
Ya. POJK 35-nya itu sendiri kan seperti saya katakan tidak hanya mengatur mengenai besaran uang muka pembiayaan kendaraan bermotor.
Tapi secara keseluruhan memang kami ingin mendorong bisnis daripada perusahaan pembiayaan.
Nah, dan dalam hal ini salah satunya ya mengenai pemberian uang muka tersebut, kami rasa kembali lagi aturan ini kami buat untuk memperluas skema.
Sehingga para perusahaan pembiayaan memiliki opsi opsi dalam skema pembiayaannya diperluas.
Nah, tetapi kembali lagi itu akan ada aturan-aturan yang kami terapkan, persyaratan dan ketentuan dalam rangka menjaga aspek prudensialnya tersebut.
Dan itu akan kembali lagi kepada risk appetite dari masing-masing perusahaan pembiayaannya dan ini akan menjadi sangat selektif.
Karena mereka juga akan menjaga kualitas piutangnya dan menjaga tingkat kesehatannya, kira-kira seperti itu sih, Mas.
Kalau dari OJK sendiri ada berapa sih Bu perusahaan yang lebih tepatnya ini diperbolehkan?
Secara tepat sih mungkin ya seperti yang tadi sudah dikatakan oleh Pak Wiwi juga ya Mas ya.
Tetapi sekali lagi saya menekankan karena bukan berapa banyak perusahaan pembiayaan yang dapat memberikan memenuhi syaratnya gitu.
Tetapi lebih ke arah bagaimana mereka akan mempunyai kewenangan untuk dapat menerapkan atau tidak peraturan tersebut.
Karena akan kembali lagi kepada bagaimana mereka mau menangani manajemen resikonya dalam apakah profil resiko nasabah yang seperti apa yang juga mereka.

Tangkap sebagai resiko mereka begitu. Sehingga saya rasa lebih ke arah itu penerapannya sih yang harus kita lihat.
Baik, Ibu Sekar Putih Djarot, juru bicara dari Otoritas Jasa Keuangan.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami pagi ini.
Selamat pagi, Bu Sekar.
Selamat pagi, terima kasih Pak Aldi.
Asosiasi pengusaha sendiri melihat risikonya high risk atau tidak?
Artinya kalau menurut saya mereka adalah orang-orang atau perusahaan-perusahaan yang sudah biasa mengelola manajemen resiko dengan baik.
Kalau melihat resiko tumbuh atau enggak, ya menurut saya tidak akan terlalu tumbuh signifikan.
Kira-kira akan semasif apa dampaknya terhadap pertumbuhan industri otomotif sendiri?
Nah, ini menunjukkan bahwa.
Bahwa respon masyarakat menurut saya baik sekali dalam arti bahwa.
Karena contoh aja kalau satu mobil misalnya ya, mereka mungkin harus ada DP kira-kira 25 juta atau 30 juta.
Karena cicilannya kan di bawah kira-kira 5 juta.
Nah, kalau misalnya mereka dibebaskan dengan yang DP, tapi mereka sebetulnya sudah punya.
Kalau bulanannya kurang lebih 5 juta mereka punya.
Nah, ini mungkin buat konsumen seperti itu akan sangat menolong.
Kalau bunga sama aja.
Akan tetap rata begitu ya, sesuai dengan peraturan dari Bank Indonesia sendiri di kisaran.
Tergantung di market. Jadi market kan tiap perusahaan juga lain-lain menerapkannya.
Jika ada yang menyimpang kemudian apa yang kemudian akan.
Berarti konsumen harus pintar-pintar memilih.
Ya, perusahaan-perusahaan mana yang menurut konsumen adalah yang baik dan kompetitif dan juga reliable.
Baik, Pak Wiwi Kurnia, Ketua Dewan Pengawas APPI, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Persen ini. Betul.
Untuk menyaksikan video lengkapnya,
Klik link di bawah ini.